7 hari lagi Pekan Olahraga Nasional ke-19 akan digelar.
Sebuah aplikasi live streaming PON 2016 dihadirkan.
Untuk memudahkan masyarakat mendapatkan informasi tentang PON ke-19 di Jawa Barat.
Aplikasi ini bisa dengan mudah diunduh di komputer, laptop, atau telepon pintar secara gratis.
PB PON Peparnas menghadirkan aplikasi PON 2016.
Untuk memudahkan masyarakat menyaksikan langsung pertandingan PON ke-19 di Jawa Barat.
Berbagai informasi terbaru akan ditampilkan melalui aplikasi ini.
Contohnya perolehan medali para atlet.
Pengguna aplikasi juga bisa menonton pertandingan dengan teknologi live streaming. Nah, ini luar biasa, baru pertama kali sejarah PON menggunakan streaming langsung pertandingan di lapangan.
Cara untuk mendapatkan aplikasi PON 2016 ini cukup mudah.
Pengguna telepon seluler dengan sistem operasi Android.
Bisa mengunduhnya secara

Dengan mengetik kata kunci PON 2016.
Nah, ini kabar baik untuk para pengguna smartphone.
Karena dengan sekali klik setelah mendownload aplikasi PON ini,
Kita bisa dengan mudah mengakses informasi apa pun tentang PON.
Di sini kita bisa lihat ada kontingennya siapa saja.
Ada cabang olahraganya, jadwal pertandingan.
Dan yang paling penting, yang paling diandalkan dari aplikasi ini,
Adalah ada streaming live pertandingan di setiap venue. Jadi
Untuk para penonton atau para pendukung yang ingin menonton pertandingan PON ini.
Bisa ditonton atau dilihat di mana saja dan kapan saja.
Namun, masih banyak masyarakat yang belum tahu mengenai aplikasi PON ini.
Nggak pernah dengar.
Tahu nggak bakalan ada aplikasi.
Live streaming yang bisa dilihat dari handphone, diakses kapan aja.
Nggak tahu tuh.
Belum pernah dengar.
Rencananya ada sekitar 800 orang yang akan bertugas untuk memperbarui data dan informasi mengenai PON Jabar.
Mereka akan ditempatkan di 63 titik venue PON Jabar.
Rati Astriani, Bandung.